Inilah rekaman CCTV yang memperlihatkan seorang petugas keamanan di perusahaan alat
Berat kawasan Cilincing, Jakarta Utara tersambar petir. Terlihat korban yang mengenakan payung.
Berjalan di area lapang terbuka saat kondisi hujan deras. Saat tengah berjalan, tiba-tiba
Petir menyambar. Melihat tubuh korban ambruk tersambar petir, sejumlah rekan korban langsung
Mendekati korban dan membawanya ke rumah sakit Koja. Beruntung, Abdul Rosyid masih selamat dari
Insiden tersambar petir itu. Ditemui di rumahnya di kawasan Cakung Barat, Jakarta Timur, kondisi
Abdul Rosyid berangsur membaik setelah menjalani perawatan selama 4 hari di rumah sakit.
Sebagian tubuhnya masih tertutup perban akibat luka bakar. Namun pria 35 tahun itu belum bisa
Memberikan keterangan karena masih mengalami syok.
Kapolres Jakarta Utara pun membenarkan Abdul Rosyid diperbolehkan pulang setelah menjalani
Perawatan di rumah sakit akibat tersambar petir. Korban waktu itu akan mengambil gambar saat itu.
Menggunakan payung dan menggunakan HT pada saat dia berjalan tersambar petir, dan alhamdulillah.
Selesai kejadian, korban dievakuasi rekan-rekannya untuk dibawa ke rumah sakit Koja dan menjalani.
Perawatan selama 4 hari. Insiden ini terjadi Senin 20 Desember lalu di sebuah gudang kontainer.
Di kawasan Cilincing, Jakarta Utara. Saat insiden terjadi, Abdul Rosyid tengah bertugas untuk mengambil
Foto. Lantaran hujan, korban kemudian membawa payung dan alat komunikasi handy talkie di bahu kirinya.
Tak disangka, petir menyambar korban saat baru beberapa meter berjalan. Tim Liputan CNN Indonesia.